Sepertinya mati, oi. Terus kita gimana? Ah, mana? Daripada kita nungguin mayat, mendingan kita pergi. Ya nggak? Kita cari juragan baru. Kembali hakku yang sudah dirampas itu. Dan itu tidak akan terjadi selama ada aku. Kecuali kita bergabung.
Maksud kamu, Patih Arga? Serahkan senjata itu kepadaku, karena aku lebih pantas menjadi seorang raja dan kau akan menggantikan.
Posisiku sebagai seorang patih.
Aku nggak menyangka.
Ternyata kamu juga berambisi untuk menguasai tahta raja.
Kita akan perebutkan pusaka sakti ini secara kesatria.
Siapa yang bisa mendapatkannya?
Dialah yang berhak untuk menjadi raja.

Aku pasti bisa mendapatkanmu. Kerajaan yang kehilangan lambangnya.
Tapi kata-kata kakek tadi kan cuma pancingan belaka.
Tapi bagaimanapun lambang negara harus tetap dijaga.
Bila benda sepenting itu saja bisa hilang, bagaimana yang lainnya?
Dan rakyat akan menganggap kerajaan dalam keadaan lemah.
Karena bukan hanya setuju.
Tapi harus 8.
Se9, Se10, dan Se11.
Kalian itu adalah calon-calon rakyatku yang paling baik.
Dan kalian tidak akan rugi.
Punya raja seperti aku.
Jangan gede rasa dulu kamu.
Baru punya lambang kerajaan saja sudah sombong.
Belum tentu kamu layak jadi.
Untuk apa kamu datang kemari?
Kamu tidak suka dengan aku.
Apa kamu datang ke sini?
Ingin melamar menjadi permaisuri.
Kamu tidak pantas jadi permaisuriku.
Lawan aku dulu baru kamu bisa ukur.
Layak jadi raja atau hanya gembala bebek?

dan bagi anda
saya dikerjakan secara grandia
nampaknya sini tidak memerlukan kita
kalau gitu kita sembunyi aja deh
Masih nekat juga untuk melawanku.
Aku pikir semua tulang-tulangmu sudah hampir patah gemeretak.
Sebentar lagi tulang-tulangmu itu akan putus.
Aku ini berhenti sedang berpikir.
Akan kubuang ke mana jasadmu nanti?
Sudah tua saja kau masih pintar bohong.
Sebentar lagi juga napasmu akan putus.
Sudah, jangan banyak ngomong.
Aku orang yang sering kamu ceritakan.
Pangeran Pemanah Rasa.
Pangeran Pemanah Rasa itu adalah masa lalu.
Aku sengaja muncul.
Supaya kamu dapat melihat masa lalu.
Kamu dan ibumu.
Sengaja meninggalkan kehidupan istana.
Demi kesenangan sendiri.
dan untuk menjaga kebaikanmu
dan untuk menjaga kebaikanmu
Tidak berhak atas kehidupan istana.
Itulah masa lalu.
Aku adalah masa depan.
Supaya kamu tahu.
Masa depan sudah tertulis di dalam garis.
Dan kamu tidak terdapat di dalam garis takdir.
Sebagai raja di Pajajaran.
Itulah masa depan kamu.
Aku akan buktikan.
Kalau aku berada di dalam garis takdir.
aku akan buktikan
aku akan buktikan
aku akan buktikan
aku akan buktikan
aku akan buktikan
aku akan buktikan
Aku
Aku.
aku akan buktikan
aku akan buktikan
aku akan buktikan
aku.
aku akan buktikan
Aku
Aku
Aku
Aku
aku akan buktikan
Aku
aku akan buktikan
Aku
aku akan buktikan
aku akan buktikan
Aku
Aku
Aku
Aku
aku akan buktikan
Aku
aku akan buktikan
Aku
aku akan beristirahat
Aduh. Barna, si Nini.
aku akan beristirahat
Euy.
aku akan buktikan
Iya, sepertinya.
Terus.
Gimana? Wah, Bona.
Ya nggak? Kita cari juragan baru.
Eh, mayatnya boleh kita tinggalin.
Heeh, ah, pinter mana?
Ya udah, kita ambil mulai dari badannya.
Nih, ampuni euy.
Jadi Ayahanda menyimpan pusaka yang asli?
Tentu saja, Putra.
Seorang pemimpin tidak akan pernah berbuat sebodoh itu.
Karena akan banyak sekali kemungkinan yang buruk akan terjadi.
Jadi pemimpin harus berceda.
Ya? Ya.
Tetapi cerdas saja tidak cukup, putraku.
Tapi harus juga bijaksana.
Karena banyak sekali orang yang cerdas.
Mempergunakannya untuk hal-hal yang tidak baik.
Tapi kalau orang bijaksana.
Kecerdasannya akan digunakan untuk kebaikan.
Aku jadi ingat kisah Nabi Sulaiman.
Allah menyuruh Nabi Sulaiman untuk memilih.
Antara harta, tata, dan ilmu.
Nabi Sulaiman memilih ilmu, Ayahanda.
Karena dengan ilmu, semua bisa.